Di saat sejumlah negara di Eropa didera Islamfobia,
Akibat serangkaian aksi teror seperti di Manchester, London, dan juga Paris.
Tidak begitu dengan Norwegia.
Di negara Skandinavia itu, kehidupan warganya berjalan tenang.
Berikut kisah warga Muslim di Oslo melawan stigma negatif.
Islam menjadi agama minoritas di negeri Raja Harold kelima ini.
Meski minoritas, Islam berkembang pesat di ibu kota Norwegia.
Kini ada lebih dari 150 ribu pemeluk Islam di Norwegia.
Berbagai insiden yang mengatasnamakan Islam tidak membuat kehidupan warga muslim terganggu.
Hamid Faruk, imam Masjid Oslo, berusaha terus-menerus melawan stigma.
Ia dan warga muslim lainnya berusaha memberikan penjelasan.
Bahwa aksi teror yang terjadi tidak berkaitan dengan Islam.
Pria asal Pakistan ini bersyukur warga Norwegia mengerti.
Bahwa aksi teror diciptakan hanya untuk membuat kesenjangan antarumat beragama.
namun ini terjadi karena teror yang berlaku di uk dan lainnya
Europe. So here in Norway we are fortunate that we don't have the atmosphere of Germany or France or UK.
Here the Norwegian people, they know very much about Islam.
And we have many brothers from Norwegian.
Society who do understand who are behind these attacks.
Setidaknya kondisi itu dirasakan di masjid sekaligus pusat kebudayaan muslim di Oslo.
Seribuan orang mendatangi gedung yang dibangun sejak awal 1970-an itu tiap harinya.
Apalagi di bulan Ramadan, ada banyak aktivitas keagamaan.
Warga muslim bebas beribadah dan menyiarkan ajaran Islam.
Sholat berjamaah menjadi rutinitas mereka.
Muslim di Oslo didominasi keturunan Pakistan.
Lalu Somalia dan negara lain seperti Suria dan Maroko.
Tak jauh berbeda dengan di Indonesia.
Umat Muslim Oslo memanfaatkan 10 hari terakhir dengan itikaf.
Mereka tinggal, beribadah dan berdiam diri di masjid.
Bilik-bilik didirikan untuk menampung mereka.
Bagi para imigran yang belum lama tinggal, berpuasa di Norwegia menjadi tantangan penguji iman.
Mereka harus berpuasa selama 20 jam di tengah masyarakat yang tidak berpuasa.
Personally, I'm

saya sudah selesai dengan ini
I was 8 years old, and slowly, slowly we increased.
Hours every year.
And now that we reached in the top.
Of 18 and a half, 19 hours.
It's just a matter of routine.
Once you're into it,
No big deal for me.
Personally.
Berbuka, mereka berkumpul di lantai.
Tiga. Bercengkrama meski mereka berbeda bangsa dan.
Azan maghrib pun berkumandang.
Takjil di.
Unik memang, di saat di Indonesia sedang sahur, Muslim di Oslo sedang berbuka puasa.
Kehidupan warga Oslo didasari rasa toleransi yang tinggi.
Muslim dan non muslim berbaur bersama.
Di luar masjid, kehidupan warga berjalan cukup normal.
Umat Islam dan non-Islam hidup berdampingan saling menghargai.
Termasuk menghargai kaum muslim yang sedang menjalankan puasa.